Budidaya pohon anggur kini telah sukses menghijaukan setiap ganggang sempit dan merambah ke rumah-rumah warga.
Mbah Sum konsisten menggunakan kayu bakar hingga saat ini.
Mempersiapkan untuk masyarakat itu sampai dengan selama bulan Ramadan ya, selama bulan Ramadan.
Ini udah proses hari pertama kemarin.
Salah satunya adalah para pengantar delivery online.

Jadi semua bisa ngerasain lah gitu. Ya kan? Betul, betul, betul.
Fuels and expecting the outcome, the worsening.
Yang mungkin bisa jadi pacarnya.
Sehingga dari sinilah orang-orang menyebutnya dengan nama Pabean.
Karena kita ternyata barang kebutuhan kita adalah impor misalnya, atau ada bahan impor ya.
Ini yang harus disampaikan karena bagaimanapun juga.
Hanya dengan menggunakan sabit, Holidin mulai memotong dan membentuk limbah ban menjadi tempat sampah.
Lalu rasa kasihan, simpati.
Seperti misalkan tunjangan asuransi kesehatan.
Kalau untuk landak mini ini sebenarnya dia ada 16.
Biasa ya, tapi kan itu jadi acuan lah buat aku, Mas.
Kalau aku sih lebih banyak belajar malah dari Kak Pras ya.
Surya berkisah awalnya dia hanya membuka toko hewan dan hotel hewan untuk anjing dan kucing.